Ibu mana, Gas?
Tadi sih pergi.
Kalau ibu pergi ya keluar.
Ibu nggak bilang mau ke mana.
Assalamualaikum Pak Haji.
Kolaknya udah ada, Pak Haji.
Bentar ya, gue lagi beres-beres dulu.
Pegel ya, Mak?
Mbak Yanti kepo aja deh.
Udah deh, jangan pada berisik ah.
Badan emak emang lagi kagak enak banget.
Mama pasti kecapean.
Ih, Mbak Yanti sotau.
Biasanya kalau kecapean badan jadi nggak enak.
Dari tadi waktu bangun tidur rasanya pada pegel-pegel badan.
Tuh kan betul.
Insya Allah kuat, Pak.
Kalau lagi puasa badan sakit begini, rasanya lemes.
Lemes dah.
Kan emak kecapean, terus kurang tidur.
Jadi pasti masuk angin, Mak.
Mbak Yanti, kok nyumpahin emak masuk angin?
Bukan nyumpahin, Pok.
Saya cuma ngasih tahu doang.
Kan saya pernah ngerasain kayak gitu, Pok.
Maaf nih bang, recehan semua.
Ini juga kembalian dari bis kota, Bang.
Buat ngasih bocah-bocah pas lebaran.
Ini masih ada kalau mau nuker.
Makasih ya, Bang.
Mak, kalau mau dikerokin, saya bikin sotonya nanti aja ya, Mak.
Gak usah Yan.
Mbak Yanti, ngapain sih Mas sama dikerok?
Bukan gitu, Pok.
Saya kan pengen emak sehat lagi.
Jadi gak keganggu puasanya.
Semalam waktu terawih, ibu deketan loh sama Bu RW.
Itu lho, Pak.
Mukena yang dipakai Bu RW itu bagus banget, Pak.
Bukannya mukena ibu juga baru beli.
Iya, tapi yang dipakai Bu RW itu beda toh, Pak.
Bahannya ki lembut banget, Pak.
Kayak iki kalau dipakai teraweh, terawehnya itu bisa tenang gitu loh, Pak.
Bu, kalau terawihnya mau tenang, duduknya di depan.
Ih, Bapak Ki, ibu tuh nggak pernah ngobrol kalau teraweh.
Tapi Pak, Bapak mau toh beliin ibu mukena baru?
pertama kali aku mengobrol ke ada

bapak mau bersorot
iya aku mau bersorot pak
Sotonya udah jadi.
Mama masih lemas.
Mau dipijit?
Mau manggil Mak Meni, Mak?
Biar mas sehat lagi.
Mbak Yanti mau bikin emak batal puasa. Pijit nggak bikin batal kok, Pok. Lagian yang
Mijitnya juga perempuan. Betul, Mak? Betul. Mak juga pernah dengar.
Pengajian kalau pijit itu kagak batalin puasa.
Kalau kagak enak badan, batalin aja puasa lo.
Ini bukan pusing penyakit, tapi pusing pikiran.
Kenapa lagi sih bini lu?
Istri saya minta dibelikan mukena.
Gara-gara lihat punyanya Bu RW.
Padahal mukena istri saya itu masih baru, Det.
Ya udah beliin aja.
Mukena banyak-banyak.
Mukena juga begitu.
ada tuh ya
Kamu kayaknya lemes amat, Jak.
Bukan kayaknya, emang lemas.
Ya namanya puasa, Tis, pasti lemes.
Udah gitu bawa penumpang dari tadi bolak-balik belum ngaso.
Gue lagi ngumpulin duit buat lebaran.
Jak, semangat sih semangat, Jak.
Tapi tetap harus jaga badan.
Nanti kalau kamu sakit, siapa yang gantiin kamu narik?
Ibu mana, Gas?
Tadi sih pergi.
Bapak tahu kalau ibu pergi ya keluar.
Ibu nggak bilang mau ke mana.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Kolaknya udah ada, Pak Haji.
Bentar ya, gue lagi beres-beres dulu.
Wah, saya mau tuh, Pak Haji.
Ini masih panas banget nih.
Pelan-pelan, Pak Haji.
Ntar tumpah lagi.
Lu nyumpahin kolak gue tumpah?
Kagak, Pak Haji.
Bikinin 3 bungkus, Pak Haji.
Sekalian, gorengannya juga.
Dari mana, Bu?
Ini lho Pak, habis beli mukena.
Beli di mana?
Beli dari Bu Siwi, Pak.
Nih, lihat, Pak.
Mau kena mah sama aja, Bu.
Begitu-begitu aja modelnya.
Lah bapak maunya yang gimana toh?
Nih, lihat nih Pak, mau dilihat sulaman luarnya ini.
Ini buatan tangan loh, Pak.
Kalau begitu berarti Bapak nggak perlu ngambilin lagi kan?
Iya, Bapak enggak perlu ngebeliin lagi.
Tapi Bapak perlunya bayari.
Mesen. Oh, kolaknya.
Belum dibungkusin ya? Iya, belum.
Dia dulu. Oh, ya udah tuh. Saya.
Mau ke mana lu?
Siap-siap buka puasa dong.
Masih siang, Mot.
Kalau beli makan siang masih banyak, Bang, pilihannya.
Tapi kalau udah sore tinggal sisa doang.
Dah, gue pulang dulu ya.
Dadah, Bang Ojak.
Dadah, Mas Pur.
Tahu aja lu, Bang.
Gang 8 ya.
Ya kagak, gue takut lo pingsan.
Malah nyumpahin gue lu, Jak.
Maunya cuma gorengan, Pak Haji.